Tim nasional Indonesia akan menghadapi ujian pertama di semifinal Piala AFF 2016 melawan Vietnam Sabtu 3 Desember nanti.
Tim Garuda memiliki rekor positif kala bertemu The Red Warriors, julukan tim Vietnam.
Dari 21 kali pertemuan di semua ajang, Indonesia menang 8 kali, imbang 9 kali, dan hanya 4 kali kalah.
Tim nasional Indonesia akan menghadapi ujian pertama di semifinal Piala AFF 2016 melawan Vietnam.
Leg pertama 3 Desember nanti akan digelar di Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor.
Tampil di kandang sendiri menjadi modal berharga bagi Boaz Solossa dan kawan-kawan untuk meraih hasil maksimal.
Tim Garuda memiliki rekor positif kala bertemu The Red Warriors, julukan timnas Vietnam.
dari dua puluh satu kali pertemuan di semua acang indonesia menang delapan kali imbang sembilan kali dan hanya empat kali kalah

Terbaru dalam laga pemanasan sebelum Piala AFF 2016 Oktober lalu, kedua tim bermain imbang 2.
Di Piala AFF, pertemuan kedua tim pun termasuk imbang.
Indonesia sudah 5 kali bertemu Vietnam dengan satu kemenangan, satu kekalahan, dan 3 kali hasil imbang.
Indonesia sudah 4 kali masuk final Piala AFF.
Namun belum sekalipun menjadi juara.
Sementara Vietnam baru dua kali ke final Piala AFF, namun sekali merasakan gelar juara pada 2008 saat mengalahkan tim kuat Thailand.
Meski di atas kertas pasukan Alfred Riedl unggul, Indonesia tetap harus waspada.
Di fase grup, Vietnam menyapu bersih semua laga dengan kemenangan.
Sementara Indonesia hampir terjungkal di fase grup sebelum meraih satu-satunya kemenangan kontra Singapura di laga pamungkas.
Raihan 3 poin di kandang sendiri akan menjadi modal berharga saat melakoni laga tandang di kandang Vietnam nanti.
Raka Zaipul, CNN Indonesia.